Kedekatan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi ini kan sesuatu yang baru.
Karena 2014 Pak Prabowo berhadapan, 19 berhadapan.
Kemudian sekarang ini keduanya saling berdekatan, saling bekerja sama.
Maka kemudian ada kesan endorsement, dukungan.
Itu yang kemudian menyebabkan rakyat itu sesungguhnya menyenangi.
Karena orang Indonesia itu tidak suka kalau ada sesuatu yang kesannya pengkerengan.
Kesannya berhadapan-hadapan, kesannya berbeda tapi kuat-kuatan.
Nah, ketika kemudian keduanya terkesan menyatu, itu juga disukai.